Kenapa bisa begini ya?
Mbah, cepat masukkan ajiannya, Mbah.
Mbah, cepat keluar, Mbah. Cepat, Mbah.
Mbah, Mbah, Mbah, Mbah, Mbah, Mbah, Mbah.
Kurang ajar kau, Usman! Aku akan
Lo denger semua ya?
Masjid ini mau dibakar.
Ngerti nggak lo semua?
Kenapa masjid ini mau dibakar?
Ini urusan gua.
Nggak boleh ada yang bangkang.
Kalau membangkang, gua habisin.
Sekarang bubar ya. Bubar, bubar.
Lo ngerti nggak bubar?
Cepetan, kita bakar yang.
Kalian pada mau ke mana?
Kita mau sholat maghrib di rumah aja, Kang.
Kenapa sholat di rumah?
Sholat di masjid.
Pahalanya itu lebih banyak.
Tapi Kang Adrian melarang kita sholat di masjid.
Masjidnya mau dibakar, Kang.
Mau pada bakar masjid itu. Kita bikin angus, kita bikin rata dengan tanah, Yan. Ayo, mampus. Apa-apaan kalian? Ngapain lu, Mas? Masjid ini mau dibakar. Kalian.
Masjid ini tidak boleh dipakai.
ketukan remon mau pada bakar remon
Kang, Kang, Kang. Tolong. Tolong. Adrian, Adrian, cepat panggil mantri. Cepat, cepat.
Begini lihat akibatnya. Kayak
Begini, Yan. Yan. Adian. Adian. Adian. Adian. Adian. Dian. Adian.
Yan? Kenapa, Yan? Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
La ilaha illallah. La ilaha.
Gimana, Ron? Kang Asep, ada nggak beres kan?
Lagi? Ini kayak jenazah makin panjang, Kang. Bukan lubangnya, Kang. Tadi.
Ngukurnya gimana? Udah pas, Kang. Bener. Coba sekarang mayatnya diangkat lagi, diangkat lagi. Hati-hati. Tolong, tolong, tolong, tolong. Tolong, tolong. Pelan, pelan, pelan, pelan. Hati. Ini tidak.
Padahal kuburan ini sudah panjang.
Adrian tidak bisa makan.
Ini bisa bahaya.
Padahal semakin lama, semakin
Satu-satunya cara, Kang Asep.
Kang, dipaksa saja. Kamu setuju? Terserah Kang Asep, bagus bagaimana.